Informasi lain kita akan ke Kendari sekarang, ada Kapolda Sulawesi Tenggara yang mengunjungi korban ledakan granat di Rumah Sakit Bhayangkara Kendari.
Dan dalam kunjungannya, Kapolda mengatakan ledakan granat yang terjadi pada pelatihan petugas keamanan di Halu Oleo, Universitas Halu Oleo adalah murni kecelakaan.
Dalam kunjungannya ke Rumah Sakit Bhayangkara Kendari, Kapolda Sulawesi Tenggara Brigjen Pol Agung Sabar Santoso menyampaikan rasa empati atas peristiwa yang menimpa para korban.
Menurutnya, kejadian meledaknya granat itu murni kecelakaan.
Pihak Polda akan mendatangkan tim ahli forensik untuk melakukan penyelidikan.
Sementara itu polisi sudah memeriksa beberapa saksi terkait kejadian itu di Rumah Sakit Bhayangkara Kendari sendiri.
Ada 5 orang korban dirawat dengan kondisi yang masih trauma dan harus menjalani perawatan yang intensif.
Sementara itu tiga korban lainnya berada di Rumah Sakit Abu Nawas Kendari.
Dan ada 4 orang meninggal dunia akibat ledakan granat di Universitas Halu Oleo Kendari, Sulawesi Tenggara.
Ledakan terjadi saat pelatihan bahan peledak bagi petugas keamanan kampus.
Peristiwa ini terjadi pada pukul 14.30 waktu Indonesia Tengah dan saat pelatihan satuan keamanan itu berlangsung, tiba-tiba saja granat ini meledak.
Ledakan ini mengakibatkan 4 orang meninggal dunia.
Mereka adalah seorang polisi dan 3 orang satpam.
Sementara 8 orang lainnya luka-luka.
Polisi sudah memeriksa tempat kejadian dan juga melakukan penyisiran di sekitar lokasi.
Penyelidikan ini sedang berjalan.
Nanti siapa yang menjadi penanggung jawab di situ, materinya apa, kemudian apa yang dilakukan oleh anggota BRIMOB ini sehingga terjadi ledakan.